Dan keputusan aku udah bulat.
Kalian tuh orang tuanya Reina.
Kamu gak pikirin apa masa depannya Rena?
Oke, aku paham.
Ayah kandungnya Rena.
Kamu pengen sekali hidup berdampingan dengan anak kandung kamu.
Aku dukung kamu kok.
Aku gak menyalahkan kamu.
Aku juga akan coba untuk bicara.
Rumah segede itu, Ma.
Ada orang asing yang masuk begitu aja.
Apa kabar keselamatan anak-anak atau orang di dalam rumah?
Itu kan pertanda juga.
Ya, tapi intinya Mama jelasin ke mereka.
Bahwa itu nggak mungkin kamu, itu aja.
Mama lihat sih.
Ya, aku mau lihat.
Apa ini ada rencana yang dibuat sama Aldebaran?
Waalaikumsalam. Gimana, gimana?
Maaf, Bu, Pak.
Apa kita lakukan penelusuran Pak Randy?
Gak usah lah.
Dan saya yakin itu siapa tadi namanya?
Baron, ya, dia pasti udah lari jauh.
Dan udahlah.
Sudah gak penting lagi orang seperti itu.
Gak usah buang-buang energi kalian.
Yang jadi pikiran saya tuh.
Apa mungkin benar Nino?
Saya sih nggak percaya, Pak ya.
Saya juga jujur.
Saya nggak yakin itu Nino.
Berbuat serendah ini.
Moga-moga bisa ditemukan lah.
Motif orang yang membuat kekacauan ini.
Dan yang sangat disayangkan adalah.
Al juga lagi nggak ada di sini, Pak.
Elsa tadi ke izin ke belakang sebentar.
Dia udah lebih mandiri kok.
Nanti saya juga.
Inilah saya akan laporkan Al mengenai kejadian ini.
Lagi juga kondisinya kan lagi nggak sehat, Pak.
Tapi yang jadi pemikiran saya.
Kalau orang ini nggak tahu siapa Nino, nggak mungkin.
Pasti dia gak akan menyebut nama Nino kan?
Atau mungkin ada orang yang mengatur untuk mengadu domba Nino dan Aldebaran.
Saya nggak tahu.
Ada berbagai macam skenario untuk ini.
Tapi ini akan membuat hubungan Nino dan Al semakin memanas sih, Bu.
Saya jadi penasaran siapa yang mengatur skema seperti ini.
Sekarang Rena istirahat ya.
Udah ganti baju.
Udah bersih-bersih.
Nih, dia juga sudah menemani.
Sekarang Rena istirahat.
Njus sama Miss Kiki juga mau istirahat.
Gantian yang bersih-bersih.
Udah ada oma ya.
Udah, Bu. Udah kita gantiin, udah bersih-bersih semuanya. Ya udah, kalian istirahat juga deh. Kalian.
Pasti capek ya. Udah. Ya, Bu. Bye sayang. Thank you, thank you ya. Makasih, Bu. Ya.
Sayang, udah siap bobok ya? Rena, Oma mau minta maaf atas kejadian tadi ya. Pasti.
Rena juga kaget kok ada ribut-ribut, padahal ini kan acara selamatan Rena.
Kembali. Rena nggak usah terlalu dipikirin ya. Iya, Oma, aku nggak sedih kok.
Aku juga yakin orang itu bohong pas bilang suruhan Om Nino. Om Nino itu kan baik, Oma.
Gak mungkin Om Nino lakuin kayak gitu. Aku sama sekali gak nyalahin Om Nino. Aku tahu kok.
Om Nino juga sayang sama aku. Aku tahu itu. Aku cuma gak mau berpisah sama semua orang yang.

Dan mulai besok Oma akan nganterin kamu untuk terapi. Kita akan.
Berusaha dan berjuang keras untuk kesembuhan Rena ya. Lagi pula Tante Michi kan juga.
Udah janji mau bantuin Rena untuk pengobatannya juga dan terapi terapi.
Insya Allah aku akan semangat sembuh, Oma, biar cepat bisa ngomong. Aku mau kasih tahu soal.
Dede Askara dan bibi yang baik hati yang nolongin aku dan merawat Dede Askara. Aku sudah gak sabar.
Ya udah, Oma tahu kamu setuju sama Oma, Oma juga tahu kamu akan berjuang untuk.

Rena bobo istirahat ya. Dan pokoknya selama Rena masih sakit, Oma akan temenin Rena sampai tidur. Oke?
Ya, Bo ya. Nah, Bobo, Oma temenin dulu sekarang. Dah kamu bobo. Terus sebelum bobo berdoa. Terus doain supaya papa cepat.

Siapa ya, Pak, sebenarnya orang yang nyuruh?
Kita nggak tahu. Papa juga masih mikir kalau bukan Nino.
Ini masalahnya nggak sesimpel itu sih.
Papa pikir ini bukan cuman Nino dan Al.
Sepertinya ada orang yang mau mencoba mencari keuntungan.
Dari perseteruan Nino dan Al.
Yang paling kasihan sebetulnya yang terdampak sekali ini adalah Rena.
Papa benar. Yang paling rentan terdampak masalah ini tuh sebenarnya Reina.
Kasian sekali dia.
Sayang banget aja ya Nino tuh nggak.
Ya, tapi dari dulu kan kita tahu Nino seperti apa, Sa.
Kadang-kadang dia punya pemikiran yang kita nggak sangka-sangka dan.
Keras kepalanya itu loh.
Papa cuma berharap aja semua sekarang bisa.
Kembali seperti awal, seperti semula, semuanya damai.
Gak ada masalah lagi.
Itu yang kita harapkan, Pak.
Istirahat dulu ya.
Ada orang lain memanfaatkan perselisihan Al sama Nino.
Jadi ada orang datang dengan nama Baron.
Dia coba tukar uang sumbangan sama koran.
Dan ketika ditangkap, orang itu bilang.

Kok bisa gitu sih?
Saya yakin Pak Nino nggak mungkin ngelakuin itu semua.
Dan apa motifnya dia?
Bukannya mereka baru aja nggak bisa mengawasi Rena keluar dari rumah itu.
Kok sekarang bisa tiba-tiba syukuran ada orang asing masuk ke rumah itu?
Tanpa ada satu orang pun yang tahu.
Gak masuk akal banget.
Tapi menurut saya mungkin gak sih kalau ini tuh sebenarnya Pak Al yang melakukan itu semua?
Dia menyuruh orang.
Karena dia nggak berani melawan Pak Nino sendirian.
Pak Al itu pura-pura sakit, tapi diam-diam sebenarnya dia merencanakan sesuatu buat Pak Nino.
Dan dia sengaja bikin Pak Nino malu di depan semua orang.
Kalau hanya soal.
Menukar uang sumbangan.
Kayaknya bukan karakter Al.
Tapi atas kejadian itu.
Nama saya jadi jelek, apalagi ada Rena di situ.
Ya, kalau menurut analisa saya itu benar sih.
Itu artinya Pak Al nggak berani menghadapi Pak Nino.
Lebih baik sekarang udah biarin aja.
Memainkan apa pun itu rencananya dia.
Saya yakin kok Pak Nino yang akan tetap menang.
Saya mau lihat sampai sejauh mana.
Permainan ini akan berlangsung.
Kalau sampai terbukti.
Ini memang akal-akalan Al.
Saya nggak segan-segan untuk melawan balik.
Ini satu poin lagi buat kita sebenarnya.
Ada orang asing datang ke rumah mereka.
Pada saat mereka syukuran.
Sih penjagaannya?
Usaha aku berhasil juga.
Aku bisa mengadu domba Aldebaran dan Nino.
Nggak percuma aku suruh Baron.
Untuk membuat kekacauan di pengajian itu.
Kita nggak telat kan ya?
Enggak telat kok, Tante.
Untuk administrasinya sudah saya urus semuanya.
Jadi Rena bisa langsung masuk ketemu dokternya.
Nanti Tante Michi temenin di dalam.
Nanti kamu ditemenin sama Tante Michi ya.
nanti aku mau juga liatin ya
Aku
Setelah kami melakukan pemeriksaan.
Kondisi Rena cukup bagus.
Yang penting Rena itu harus tetap melakukan terapi terapi ya.
Baik, kalau gitu saya akan teruskan terapinya.
Kalau Rena terasa sakit.
Itu berarti syaraf Rena itu merespon.
Dan kemungkinan Rena bisa sembuh itu.
Aku sadar kok.
Aku gak akan ngeluh.
Aku mau sembuh, Tante.
Incus di sini.
Saya nggak tega deh ngeliat Rena kesakitan kayak gitu.
Kita bicara di luar aja.
bisa keluar ya
mira riza sebentar ya
bisa keluar ya
Terus Ren gimana?
Al udah bisa dihubungin?
Jadi tadi subuh.
Pak sempat menghubungi saya.
Terus kamu udah.
Dia soal insiden semalam.
Sudah juga, Bu.
Pak Al merasa kaget dan.
Ada insiden seperti itu.
Di rumah Pondok.
kalau dia nanti
kembali ke rumah
Ya.
Yang pastinya Pak langsung menanyakan tentang kondisi ibu, Reina, dan semua orang-orang di Pondok Pelita, Bu.
Tapi alhamdulillah saya bilang semuanya baik baik aja.
Syukurlah. Saya tuh sebenarnya khawatir sekali sama Al.
Terus kamu juga cerita soal siapa orang yang kemarin dikejar sama Uya dan Boim tuh.
Kamu udah cerita juga ke dia?
Sudah cerita juga, Bu.
Terus menurut Al sendiri gimana? Apakah dia percaya kalau itu perbuatan Nino atau mungkin dia punya asumsi lain?
Iya Bu, respon Pak Al malah Pak Al merasa kalau itu bukan Pak Nino pelakunya.
Karena Pak Al bilang nggak mungkin sih Pak Nino dengan gegabahnya melakukan itu, Bu.
Saya juga merasa itu juga bukan perbuatan Nino sih, masih ada.
Itu bukan Nino banget.
Gitu maksudnya Nino nggak akan.
Mungkin tega melakukan hal itu.
Merusak acaranya Rena.
Terus kamu bisa nggak sih hubungin Al lagi?
Saya tuh khawatir, bilang saya khawatir, saya mau bicara sama dia.
saya juga nggak tau sebenarnya dia berhenti henti sama si sebenarnya
Ya, sebentar Bu, saya.
Dia tuh dirawat di mana sih sebenarnya, Ren? Please let me know. Saya mau tahu.
Jujur Bu, saya juga nggak tahu, Bu.
Ya, saya sudah beberapa kali mencoba untuk menanyakan itu ke Pak Al.
Tapi Pak Al malah diem aja. Pak Al malah bilang nanti pasti saya akan hubungin saya, Randy, dan atau ibu.
Jadi benar-benar nggak bisa dihubungin ya?
Dia yang akan menghubungi kita, bukan kita yang akan menghubungi dia. Aduh.
Itu anak gimana sih? Saya khawatir sekali, saya kepikiran, tapi ya udahlah.
Moga-moga dia baik-baik aja.
Tapi alhamdulillah Bu, keadaan Pak Al semakin membaik.
Dan kata beliau mungkin beberapa hari ke depan Pak Al bisa pulang.
Insya Allah kita cuma bisa mendoakan. Semoga Al baik-baik aja.
Sebentar, saya ada telepon, saya angkat dulu ya. Pak Surya ini.
Halo, assalamualaikum Pak Surya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini saya coba telepon berkali-kali tapi nggak nyambung nyambung, Bu Rosa.
Iya, nomor Al nggak ganti, tapi memang nggak aktif, Pak.
Saya juga beberapa kali mencoba menghubungi Al tapi tidak bisa, nomornya tidak aktif.
Dan terakhir Randy ada komunikasi sama Al, tapi itu juga Al yang menghubungi.
Tadi pagi ya, Ren ya?
Iya, seperti itu, Pak.
Moga-moga nggak ada masalah ya Bu Rosa ya. Ini jujur saya jadi agak sedikit khawatir sama Al.
Moga moga sih nggak ada masalah ya, Pak. Cuman memang dia tidak mau dihubungin.
Jadi dia tadi sempat berpesan kepada Randy kalau nanti dia sudah membaik dia akan menghubungi kita semua.
Iya, saya ngerti. Ibu sabar aja ya, Bu. Insya Allah ada kabar secepatnya dari Al. Ya, Bu ya.
Amin, Pak Surya, amin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, Pak Surya.
Ada apa sama Al ya? Ada kejadian apa sama dia?
Elsa, kamu apa kabar? Udah bisa jalan? Kakinya udah membaik?
Ya udah bisa jalan tanpa tongkat.
Ya walaupun pelan-pelan sih. Kamu lagi sibuk nggak?
Ya udah kalau gitu ke ruangan aku ya. Ya, pelan-pelan.
Gimana? Udah enak kan?
Semakin sering gerakannya diulang, semakin hilang rasa sakitnya, sayang.
Nanti pelan-pelan syaraf-syaraf Rena itu bakalan kembali lagi seperti semula.
Gitu kan, Dok?
Iya, Rena harus sabar ya, biar cepat sembuh.
Kita coba pelan-pelan ya.
Sekali lagi ya. Pelan-pelan.
gimana pelan pelan ya
Aku.
E. A. Iya, gak apa-apa, pelan-pelan ya.
Yang terakhir coba. Oh. Ya, nggak apa-apa, pelan-pelan ya.
Ya ampun Rena, Rena.
karena aku semangat banget

Sebenarnya gini, Noh.
Aku benar-benar sangat menyayangkan.
Keputusan yang kamu ambil tentang Rena.
Apalagi kejadian semalam.
Itu malah memperburuk keadaan kamu sama Al.
Mungkin di antara semua.
Kamu yang paling tahu siapa aku.
Terbersit dari pikiran kamu?
Itu uang sumbangan loh.
Apa urusannya aku harus ngeganti itu?
Bikin masalah di depan anak aku.
bikin masalah di depan anak aku
Lagian itu rumah Al.
Aku aja gak datang.
Seharusnya keamanan dia yang siapin.
Jangan sampai orang asing masuk ke rumah itu.
Tanpa persetujuan atau tanpa ada yang diketahui.
Logically thinkingnya begitu kan?
Mungkin aja dia sendiri yang bikin rencana seperti itu.
Aku juga nggak tahu.
Kamu percaya aku ngelakuin itu?
Aku cuma gak mau kalian berantem loh.
Yang nantinya akan berdampak ke Reina. Aku nggak mau.
Emang gak bisa kalian bicarain baik-baik gitu?
Kamu yang tahu persis.
Perjalanan hidup aku dari A.
Sampai detik ini, Sa.
Kamu tahu betapa susahnya.
Dari dulu mau ketemu Reina.
Sampai hari ini pun.
Kamu juga yang ngasih aku ide.
Untuk mendapatkan Rena sampai hari ini.
Kesabaran aku juga ada batasnya.
Dan keputusan aku udah bulat.
Kalian tuh orang tuanya Rena.
Kamu gak pikirin apa masa depannya Rena?
Oke, aku paham.
Aku paham kamu, No.
Ayah kandungnya Rena.
Kamu pengen sekali hidup berdampingan.
Dengan anak kandung kamu.
Aku dukung kamu kok.
Aku gak menyalahkan kamu.
Aku juga akan coba untuk bicarakan sama Al.
Aku akan bujuk Al.
Supaya Rena bisa menerima kondisi.
Kalau dia itu punya dua tempat.
Punya dua rumah.
Satu rumah kamu, satu rumah Al.
Dan aku yakin Al pasti akan nerima kok.
Ini semua demi Reina.
Demi kebaikan Rena.
Aku akan lakukan yang terbaik kok, No.
Kamu mau ngomong seperti apa juga.
Nggak akan dipandang.
Aku berantem sama dia aja di rumah sakit.
Yang disalahin kamu kok.
Tidak mau mengakui.
Kalau memang Rena benar di bawah perwalian dia.
Harusnya diakuin dong kesalahannya.
Terlepas siapa yang mau bawa Rena.
Dulu kamu begitu membela aku untuk membawa Rena.
Merasa sedikit ada kecewa dengan kamu, Sa.
No, aku nggak ngebela Al.
Aku dukung kamu.
Keputusan aku udah bulat.
Tekad aku terhadap Rena udah bulat.
Dan aku sudah mengajukan gugatan.
Al lagi sakit loh, kenapa kamu tega?
Tega ngelakuin ini ke Al, hah?
Apa urusannya orang sakit ya?
Aku juga gak tahu kapan orang itu akan sakit.
Tapi kalau soal masalah Rena.
Jalan terus, Sa.
Aku nggak bisa berhenti.
Aku ngerasa aku.
Aku udah gak kenal kamu loh, Noh.
Kamu itu udah beda tau gak?
Gak kayak yang aku kenal dulu.
Aku dulu kayak gimana?
Dulu kamu orang yang baik.

Kamu gak pernah nyakitin orang.
Kamu gak pernah nyerang orang.
Tapi sekarang yang aku hadapin adalah orang lain.
Bukan Nino yang aku kenal.
Aku bener-bener kecewa ya sama perubahan kamu kayak begini.
Kalau kamu bilang dulu aku orang baik.
Berarti kamu tahu persis.
Dalam hidup aku siapa yang paling nyakitin.
Tapi kalau masalah Rena, cukup, Sa.
Kita punya anak kan?
Bayangkan kalau anak kita masih hidup.
Dijaga sama orang lain.
Balik-balik ke rumah cacat.
Aku gak akan terima.
Kamu benar berubah kok.
Aku tahu kamu berubah ini pasti karena Zara.
Rena, Aldebaran, dan aku.
Ini urusannya keluarga.
Gak ada sangkut pautnya dengan.
Kamu mau berdalih apa atau nggak percaya?
Aku gak akan tinggal diam.
Kalau sampai ini semua terjadi karena Zara.

Adalah niatan aku sendiri.
Karena Rena anak kandung aku.
Kalau ini ada sangkut pautnya sama Bu Sarah.
Seharusnya pihak Aldebaran berterima kasih.
Kamu tahu kan?
Yang nemuin Rena pinggir jalan siapa?
Ucapan terima kasih aja enggak.
Malah mau dikasih uang 1 miliar.
Aku benar-benar kecewa sama sikap kamu yang kayak gini, Noh.
Ngapain ya ke sini?
Apa benar dia masih pengen balik?
Lagi sama Nino. Nino.
Juga ngapain sih? Masih mau.
terima kasih lina
Juga belum.
Udah kalau gitu kita ke dalam ya, lihat kondisi dan perkembangan Rena. Maaf sebentar. Iya, oke.
Bukan, Bu, ini dari kantor.
Maaf, saya izin angkat dulu ya, Bu.
Maaf Pak Randy, apa boleh teleponnya langsung dihubungkan dengan Pak Al?
Pak lagi ada keperluan yang penting.
Ya, ada apa emang bisa disampaikan ke saya?
Gini loh Pak, tadi saya baru aja dapat surat gugatan dari pengadilan.
Dan untuk surat gugatannya itu dari.
Pak Nino untuk Pak Al.
Oh gitu ya.
Oke, oke, nanti saya akan sampaikan.
Tolong simpan surat itu dengan baik ya.
Oh baik, kalau gitu nanti biar saya simpankan ya, Pak.
Kenapa? Ada masalah apa di kantor?
Iya Bu, sepertinya Pak Nino sudah mengajukan gugatan ke pengadilan tentang Rena.
Dan suratnya sudah dikirim ke kantor.
Kalau gitu maaf saya izin.
Kembali ke kantor ya, Bu, untuk mengecek semuanya.
Tapi Ren, sebelum kamu kembali ke kantor gini.
Saya minta tolong sekali sama kamu untuk please temukan Al.
Saya mau info ke dia soal gugatan Nino ini.
Dan terus terang saya juga nggak mau ada apa-apa.
Baik, Bu, saya akan berusaha untuk menemukan Pak Al.
Kalau gitu permisi.
ya allah dimarah al sekarang

Ya.
Ya Allah, di mana Al sekarang?
Al harus segera pulang.
Kalau tidak, keadaan akan semakin buruk.
Selama saya nggak ada.
Tolong kamu handle semua urusan urusan saya ya.
Kalau masalah perusahaan.
Saya nggak perlu bicarakan lagi ke kamu.
Karena saya sudah lemparkan salah satu perusahaan.
Saya juga ke kamu kan untuk mengurus.
Dan yang lainnya pastinya untuk keluarga saya.
Jadi saya minta kamu bantu terus mama saya ya.
Koordinasi sama Michi soal perawatannya Rena, Ren.
Terus nanti kalau si Nino misalkan mengajukan gugatan.
Kamu tolong diskusi dengan tim pengacara saya ya.
Sebelum kamu berdiskusi dengan pengacara.
Kamu berdiskusi dulu di rumah dengan keluarga saya.
Terus tolong sampaikan ke keluarga.
Ke keluarga saya.
Kalau kondisi saya baik baik aja.
Insya Allah saya akan pulang secepatnya.
Terima kasih ya, Ren.
Langsung gak aktif nomornya.
Ya Allah, Pak.